Pengelola keuangan keluarga adalah kaum perempuan.
Sebab, kunci keberhasilan generasi penerus yang berkualitas ada di tangan perempuan.
Bank Indonesia melalui program Perempuan Bagi Bangsa berkontribusi memperkuat kapasitas ekonomi kaum perempuan di Indonesia, khususnya wilayah Jakarta dan Banten.
Target utama program ini adalah meningkatkan kapasitas ekonomi keluarga, menumbuhkan jiwa kewirausahaan, dan mencegah anak putus sekolah.
Sudah dikenalkan bagaimana menjadi pengusaha. Sehingga diberikan.
Pelatihan Youthpreneur ya, pelatihan menjadi wirausaha muda. Insya Allah. Yang penting itu punya tekad.
Bank Indonesia menyediakan dukungan bagi 5.000 orang kaum perempuan di Jakarta dan Banten.
Dukungan ini dapat dimanfaatkan untuk meningkatkan potensi melalui berbagai upaya.
Dan edukasi di bidang pengelolaan keuangan, lingkungan hidup, dan urban farming.
Dalam mendukung keberhasilan program Perempuan Bagi Bangsa, Bank Indonesia bermitra dengan Yayasan Cinta Anak Bangsa yang berkompeten selama lebih dari 17 tahun.
Memandirikan keluarga dan anak muda yang tidak mampu.
Tapi kenapa kita berjuang dan memberikan program ini kepada ibu dan entrepreneurship kepada remaja putri?
Karena ketika mereka berkeluarga kan, ini multiplier efeknya.
Program Bank Indonesia ini juga mendapat dukungan dari pemerintah, yaitu Badan Pemberdayaan Masyarakat dan Perempuan dan Keluarga Berencana atau BPMPKB Provinsi DKI Jakarta.
BPMPKB berharap program ini berkesinambungan dan dapat menginspirasi institusi lainnya.
Ke depannya, dengan semangat dedikasi untuk negeri, program Perempuan Bagi Bangsa akan menciptakan.
Perempuan Indonesia yang berkualitas dan berkarakter.